Hal ini terjadi karena kurangnya pengetahuan yang dimiliki kedua orang tuanya terkait kelainan alat kelamin yang dimiliki anaknya sejak dilahirkan.
Produk asuransi yang dikaitkan dengan investasi atau unit link lah kalau ibu-ibu kita lebih kenal gitu ya. Benar.
Mengenal kelas rawat inap standar, Anda harus bedakan kris pembayaran dengan kris yang ada untuk BPJS.
Itu ada yang sampai dipaku di pohon.
Sama Britama lah ya, sama Britama Arena.
Supaya dapat menemui potensi maksimalnya seperti itu.
Saya percaya bahwa cukup satu tahun.
Dari Aldo dan juga Duto.
Yang ada adalah standarisasi kelas.